Anugerah Jurnalistik Muhammad Husni Thamrin diselenggarakan oleh Persatuan Wartawan Indonesia atau PWI DKI Jakarta di Balai Kota Kamis siang.
CNN Indonesia TV masuk tiga besar dari puluhan karya jurnalis televisi yang masuk dalam nominasi.
Gubernur DKI Jakarta Anies Rashid Baswedan mengatakan pemberian penghargaan kepada jurnalis dapat menjadi motivasi untuk menghasilkan sebuah karya.
Anies juga berharap penghargaan pers ini terus bisa dilakukan setiap tahunnya, walaupun ia sudah tidak menjabat menjadi Gubernur DKI Jakarta.
Dan kemudian adanya pemberian award ini yang dijalankan dengan sistem meritokratik, ini membuat kredibilitas dari penghargaan ini sangat kuat.
Dan berharap ini menjadi motivasi bagi teman-teman semua.
Yang bergerak di jurnalistik untuk menghasilkan karya-karya jurnalistik yang mendapatkan penghargaan dari profesinya.
Ini adalah satu tanda keberhasilan di dalam berkarya.
Jadi saya ingin sampaikan selamat kepada para pemenang.